Bulan suci Ramadan tinggal hitungan hari. Namun apakah Anda sudah memiliki menu yang cocok untuk berbuka puasa?
Jika belum, Anda bisa mencoba menu rawon balungan.
Kuahnya yang hitam pekat dan rasa rempahnya yang gurih membuat menu ini semakin lezat.
Apalagi ditambah dengan tulang dan dagingnya yang empuk, membuat penikmatnya dijamin ketagihan.
Siapa yang tak kenal rawon?
Ya, hidangan khas dari Jawa Timur ini memang sangat luar biasa nikmatnya.
Kuahnya yang hitam pekat adalah ciri yang tak bisa digantikan.
Hitamnya kuah dari kluwek ini membuat hidangan berbahan utama daging iga ini semakin nendang di lidah penikmatnya.
Untuk memasak rawon tidak terlalu sulit, cukup siapkan bumbu rempah khas Nusantara berupa bawang merah, bawang putih, ketumbar sangrai, kunyit, jahe, cabai merah segar,
Dan tentunya.
Bumbu ini kemudian dicampur jadi satu dan dihaluskan.
Setelah itu, tumis di atas wajan hingga mengeluarkan bau harum, lalu masukkan kaldu sapi dan biarkan mendidih.
Langkah selanjutnya masukkan tulang dan daging sapi, aduk dan biarkan sampai empuk.
Setelah matang, tuang rawon yang masih hangat dan taburi bawang goreng serta irisan daun bawang di atasnya.
Tak lupa sertakan telur asin dan tauge pendek sebagai penyempurnanya.
Pun siap menggoyang lidah.
Rawon kami itu, rawon Kades itu kuahnya warna merah, bumbunya kuahnya kental.
Rawon memang identik dengan kluwek.
Tidak hanya sekedar sebagai pewarna hitam makanan yang alami.
Bumbu ini ternyata juga mengandung senyawa hipolipidemik dan hipotensif yang berperan dalam pengendalian lemak dan tekanan darah.
Jadi menikmati rawon yang menggunakan bahan utama tulang daging sapi ini pun tetap sehat.
Dan aman karena kolesterol kita tetap terjaga.
bahan buahnya itu terkau dan sama rawon itu
Beda sama lokal. Terus dagingnya juga.
Sementara bagi Anda yang ingin merasakan lezatnya rawon balungan untuk sahur.
Anda bisa membawa pulang rawon beku yang telah disiapkan rumah makan rawon Balungan.
Anda tinggal memanaskan sebentar dan rawon balungan siap tersaji menemani sahur Anda.